Kok kamu sama mereka?
Aduh, itu siapa kok dia nanya?
Bukan ada buahnya.
Itu hantu aslinya.
Yang itu berarti bukan KW.
Akhirnya dendam saya sama kampus ini bisa terbalas.
Dengan isu hantu tanpa kaki yang beredar di kampus ini.
Bisa merusak reputasi kampus ini.
Berani-beraninya mereka membongkar kasus korupsi yang saya lakukan.
Betul, Pak Robi.
Semua berjalan lancar.
Sesuai dengan rencana.
Jangan lupa, Pak.
Kasih dia bayarannya.
Terima kasih banyak, Pak Robi.
Yang menjadi hantu tanpa kaki.
Dia keren banget, Pak, maininnya, Pak.
Saya hampir nggak percaya, Pak.
Ayah segera ke sana.
Pak RT.
Mukanya kenapa jadi jelek banget kayak begitu?
Messi, kalau jelek mah udah dari sononya.
Pasti muka jelek begini lagi ada masalah.
Emangnya kenapa Pak Rete? Bella teh kunaon?
Hantu tanpa kaki itu.
Adalah ulahnya Pak Robi.
Dan anak-anak itu sedang berada di kampus.
Barudak ditangkap sama Pak Romi.
Ada anak kita.
Bener ada suara juga.
Nasi pedes.
Gini aja, kita jemput aja mereka semuanya.
Mak. Dede bandel mau ke mana? Hah?
Tangkap mereka semua.
Kalian gak bakal bisa ke mana-mana.
Pakai ngumpet-ngumpet segala, ayo keluar.
ayo keluar dong
Gue gak mempan ditakut-takutin.
Jadi hantu lagi lu.
Tunggu apaan sih?
Itu kan yang jadi hantu tanpa kaki itu kan gue.
Kok jadi dia sih?
Buka cepetan.
Dede bandel mau ke mana? Hah?
Tangkap mereka semua.
Hei, mau ke mana lagi kalian?
Kalian gak bakal bisa ke mana-mana.
Pakai ngumpet-ngumpet segala.
Gue gak mempan ditakut-takutin.
Tunggu apaan sih?
Itu kan yang jadi hantu tanpa kaki itu kan gue.
Kok jadi dia sih?
Buka! Buka cepetan!
Lari ke mana lagi? Ayo.
Kalau enggak, aku bilangin mami aku lah.
Udah.
Itu loh. Itu.
Bohong, bohong, bohong.
Udah ngebohong. Itu dia belakang. Belakang.
Aduh, ke mana ya?
Nggak mungkin nggak ada.
Itu mobilnya masih ada, berarti Pak Robi masih ada di sini.
Iya sih, bener juga.
Iya. Yakin saya pasti.
Bu Messi, ini teh asistennya Pak Robi.
Oh iya, asistennya.
Di mana Pak Robinya?
Coba kasih tahu sama kita.
Ampun, Pak, saya nggak tahu, Pak, Pak Robi di mana, Pak.
Pokoknya sekarang gini.
Antar kita ketemu sama Pak Robi.
Kalau enggak nyawa sorangan.
Ke mana sih mereka?
Kok bisa kayak begini?
Ngadepin anak-anak bocah aja sudah terkapar kayak begini.
Pantesan aja ditunggu nggak datang-datang.
Aja kamu. Tapi saya salut.
Berkostum seperti ini, kamu bisa menghadapi anak-anak itu. Ya udah, sekarang kamu
Melihat kamu.
Terbongkar semua. Ayo, ayo. Mana Pak Robi? Mana? Tunjukin. Oh. Tahu. Belah mana? Itu. Pak Robi. Loh, kok kamu sama mereka?
Aduh, itu siapa kok dia nanya?
Bukan anak buahnya.
Itu hantu aslinya.
Yang itu berarti bukan KW.

siang jadi kemarau
Dia nggak boleh kabur.

Udah.
Aduh, sakit.
dia tadi di situ kan
Gimana sih dia?